Artinya dengan perbaikan perawatan ini PT KAI Daop 2 Bandung siap melayani publik.
Untuk kehandalan lokomotif itu kami siap. Dan jadi pada saat perawatan itu kami melakukan general check up.
Itu menyeluruh untuk sedetail mungkin apa istilah itu kehandalan itu benar-benar terjamin.
Program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.